Wah, tumben banget kita ketemu di sini.
Tadi gue nganterin Rani belanja.
Soalnya kan mamanya lagi ada di rumah sakit, jadi gue nganterin aja.
Tante Inge di rumah sakit.
Emang dia kenapa?
Tante Inga kecelakaan, Ter.
Kok bisa sih, Di?
Emang lo belum ketemu sama Candy tuh?
Belum. Emang kenapa?
Candy tuh dituduh, Ter.
Disangkain dia yang nyelakain Tante Inge.
Gimana perjalanannya, Prita?
Semuanya lancar kok, Dokter Sri.
Iya, nanti sore Papa nyusul.
Dokter, aku boleh ikut ngerawat si tampan kan?
Jangan-jangan kamu naksir ya?
Dokter Sri bisa aja.
Tenang aja, tampan.
Pokoknya aku bakal nemenin kamu terus kok, supaya kamu gak bosen. Tampan? Tampan, kamu kenapa? Dokter Sri, Tampan kenapa, Dokter Sri? Ya sudah, sekarang kita bawa kamar periksa aja yuk.
Coba digerakin ke kiri, ke kanan.
Coba dipejam sebentar.
Hasil dari scan, fungsi otak dari
Pasien ini berfungsi dengan baik. Kemungkinan besar karena terlalu lama koma, sehingga otot-ototnya sulit.
Si pasien ini juga mengalami sulit.
Menyampaikan pesan dari otaknya.
Ke organ tubuh lainnya, seperti ada hambatan. Menurut hasil
Pemeriksaan saya sendiri juga begitu, Dokter Sri.
Tenang saja, dokter. Kita bisa membantu melewati terapi.
Rumah sakit ini kan cukup lengkap alat terapinya dan memadai.
Kamu tuh kenapa sih kan bawanya sedih terus?
Kamu kan cantik kalau tersenyum.
Nggak tahu nih.
Hari ini aku lagi bingung banget.
Nggak tahu hari ini aku tuh nggak sengaja.
Udah nyelakain orang yang deket sama aku.
Tadi Tante Inge tuh ketimpa palang.
Aku nggak tahu, Rani ngajak aku janji di suatu tempat.
Terus tiba-tiba aku datang, Tante Inge udah pingsan.
Dan mereka tuh nuduh.
Aku tuh yang sengaja ngakuin itu semua.
Padahal bukan, Antoni.
Mana mungkin sih aku ngelakuin semua itu.
Ken, kamu jangan nangis ya.
Aku tuh bingung.
Aku mau jelasin semuanya.
Aku nggak dikasih kesempatan, malah diusir.
Aku percaya kok sama kamu.
Udah sekarang kamu gak usah sedih lagi ya.
Kamu tahu nggak?
Senyum kamu tuh berarti banget buat aku.
Tampan, aku bawa buah pir nih.
Kamu suka kan?

Bisa bergerak.
Kamu lebih jauh. Ya.
Ampun, aku ngomong.
Udah sadar. Aku kan udah gak koma kayak dulu lagi.
Tampan, omonganku barusan jangan diambil hati ya.
Pokoknya yang paling penting kamu cepat sembuh dulu.
Tenang aja, pokoknya aku akan bantu kamu untuk cari keluarga kamu.
Nah, sekarang kita makan buah pirnya ya.
Waduh, buah pirnya belum aku parut.
Aduh, aku minta tolong sama suster dulu ya.
Tunggu bentar ya, tampan.
Wah, tumben banget kita ketemu di sini.
Sama siapa lu?
Tadi gue nganterin Rani belanja.
Soalnya kan mamanya lagi ada di rumah sakit.
Jadi gue nganterin aja.
Tante Inge di rumah sakit.
Emang dia kenapa?
Tante Inga kecelakaan, Ter.
Kok bisa sih, Di?
Emang lo belum ketemu sama Candy tuh ya?
Belum. Emang kenapa?
Candy tuh dituduh, Ter.
Disangkain dia yang nyelakain Tante Inge.
Di, Candy tuh gak mungkin kayak gitu, Di.
jangan kenceng kenceng ngomonginnya
Ntar ketahuan Rani ya.
Biarin aja, dia juga pasti kan bakalan belain Candy.
Ter, jangan kenceng-kenceng.
Gini masalahnya.
Kalau si Rani itu percaya sama Candy.
Ter, pokoknya lo tenang dulu ya.
Jadi gini ceritanya, Ter.
Si Candy tuh ngirim surat ke Rani.
Mereka berdua minta ketemuan di gedung tua yang udah bobrok.
Terus si Rani dianterin sama mamanya.
Gak tau kenapa.
Tante Inge tuh udah ketiban kayu-kayu.
Tapi kan belum tentu dong kalau Candy yang berbuat, iya nggak?
Dengerin cerita gue sampai selesai ya.
Ada petugas yang udah nyelidikin tempat itu.
Katanya kejadiannya disengaja.
Ditambah lagi si Lisa.
Manas-manasin Rani dan Om Billy, Ter.
Makanya itu gue nggak tahu, Ter.
Tiba-tiba Lisa ada di rumah sakit aja.
Ini pasti perbuatan Lisa, Di.
Ini semua tuh ada hubungannya sama Lisa.
Gue juga udah yakin kayak gitu, Ter.
Tapi dia nggak mau denger dan dia malah marah-marah.
Ya udah gue diemin aja dulu.
Mungkin dia masih shock karena mamanya kecelakaan kemarin.
Kalau kamu suka, aku beliin buah ini terus deh.
Buah ini bagus loh untuk mulihin kondisi kamu.
Pah, lihat deh. Sekarang dia udah gak susah nelen lagi.
Bagus dong kalau gitu.
Kita keluar yuk. Pas.
Mau ngomong, mau ngelain kamu, suster yang merawat.
Tampan ini. Bentar ya, Tampan. Loh, Papa kok habis dari mana sih? Kok lama banget?
Papa itu habis telepon tante kamu, Bude Duki.
Selama di Jakarta, kamu nanti tinggal bersama dia ya.
Loh, terus nggak bareng Papa?
Nanti praktek Papa di kampung gimana?
Bude Niken tuh orangnya baik kok.
Dia tinggal sendirian.
Nanti selama di Jakarta, kamu harus bantu-bantuin dia ya.
Beres deh, Pa.
Lagian kan aku juga udah gede.
Terus aku juga udah janji bakal jagain dan nemenin si tampan buat terapi.
Ya udah deh kalau begitu.
Aku yakin yang tadi siang tuh pasti Candy.
Syukurlah kamu sehat-sehat aja, Ken.
Aku kangen banget sama kamu.
Aku benar-benar gak nyangka bisa ketemu kamu di sini.
Pokoknya aku harus cepat sembuh.
Aku juga harus rajin terapi.
Aku harus rajin latihan.
Pokoknya aku harus sembuh untuk Candy.
Aku nggak mau ketemu Candy dalam keadaan seperti ini.
Sabar ya, Ken.
Kok susah banget sih?
Ini tangan nggak bisa digerakin sama sekali lagi.
Suara juga nggak mau keluar.
Kalau kayak gini gimana caranya aku bisa nemu Candy?
jangan diangkat tuh
siapa kita tuh
ko saling jauh
Bapak.